Kamila. Ngapain dia di sini? Memang Mbak Kamila tinggal di sini, Bu. Tinggal di sini? Iya, Bu. Sejak kapan? Sudah sekitar 2 mingguan ini, Bu. Bu Lara sendiri yang menyuruhnya.

kak fadil ada apa sama jenazah kak taufan
Tim forensik mau membongkar makam Taufan.
Memangnya kenapa sih, Kak?
Karena beberapa hari yang lalu, polisi mulai mencurigai.
Kalau jenazah yang ada dalam makam Tovan bukan jenazah Tovan yang sebenarnya.
Melainkan jenazah orang lain.
Jadi, Kak Taufan.
Iya Mila, ada kemungkinan kalau Taufan masih hidup.
Kak Taufan masih hidup.
Apa jangan-jangan.
Aku benar-benar bukan ayah yang baik.
Aku tidak berguna.
Haris, kamu gak boleh berkata gitu sama diri kamu.
Anakku sendiri tidak mau bertemu dengan aku.
Dia nggak butuh aku.
Dan dia bilang kalau dia bertemu sama aku, dia tidak mungkin bahagia.
Aku benar-benar tidak berguna kan, Ras?
Tidak berguna sama sekali.
Haris, Haris, kamu harus yakin.
Kalau suatu saat nanti kamu pasti akan ketemu sama anak kamu, Riz.
Saat kamu sudah berdamai sama ibu kamu, Riz.
Haris, selama ini kan kamu selalu menemui jalan buntu.
Karena ibu kamu gak pernah merestui kamu bertemu sama anak kamu.
Ya itulah ibu, Ras.
Orangnya sangat keras.
Ya, tapi jangan dilawan lagi sama keras.
Lalu, kamu mau aku berbuat apa?
Kalau aku selalu mengalah, aku tidak akan pernah bertemu dengan anakku.
Aku sudah cukup mengalah, Ras.
Waktu ibu menjauhkan Farah dari kehidupanku.
Sudah cukup itu.
Tapi Riz, bagaimanapun juga,
Restu ibu itu sangat penting.
Kamu harus baik sama ibu kamu.
Kamu harus selalu mendoakan ibu kamu.
Kamu harus bisa menurut apa keinginan ibu kamu.
Siapa tahu dengan begitu.
Hati ibu kamu akan terbuka lapang.
Dan dengan begitu ibu kamu akan merestui kamu untuk mencari anak kamu.
Surga itu di bawah telapak kaki ibu.
Haris tetap belum bisa menikah dengan Lara.
Sebelum ketemu dengan anak kandung Haris, Bu.
Dan sampai ke ujung dunia pun.
Haris akan tetap mencarinya.
Siapa tahu dengan begitu.
Hati ibu kamu akan terbuka lapang.
Dan dengan begitu ibu kamu akan merestui kamu untuk mencari anak kamu.
Maafkan Haris, Bu.
Maafkan Haris karena telah melukai hati ibu.
Haris tidak bermaksud sengaja, Bu.
Kalau memang melihat Haris menikah.
Itu membuat ibu bahagia.
Haris siap, Bu.
Haris secepatnya akan menikahi Lara.
Ibu bahagia sekali.
Bu Larasnya belum pulang.
Apa Ibu sudah ada janji sebelumnya?
Saya teleponkan Bu Larasnya ya, Bu.
Kalau memang Bularas ada acara.
Padahal aku mau bilang secara langsung.
Berita bahagia ini pada Laras.
Kalau Haris mau menikah dengan dia.
Ibu mau pergi lagi?
Iya, soalnya saya sudah janji sama Haris.
Ya ampun, Ibu.
Kalau ibu memang janjian sama Pak Haris.
Kenapa Ibu bela-belain untuk nganterin Mila dulu?
Kan Mila bisa pulang sendiri, Bu.
Ngebiarin kamu dalam.
Kondisi hamil pulang sendirian naik kendaraan umum.
Dulu kan saya nggak pernah bisa bantuin Farah.
Dia menderita sendirian.
Nah, sekarang kesempatan saya untuk membantu anaknya Farah.
Terima kasih ya, Bu.
Kalau gitu saya turun dulu.
Kalau gitu saya permisi ya.
Mari, mari, Bu.
Itu Kamila kan?
Ngapain dia di sini?
Memang Mbak Kamila tinggal di sini, Bu.
Ngapain dia di sini?
Memang Mbak Kamila tinggal di sini, Bu.
Tinggal di sini.
Sudah sekitar 2 mingguan ini, Bu.
Bu Lara sendiri yang menyuruhnya tinggal di sini.
Bu Laras yang suruh.
Bu Laras itu sayang banget sama Mbak Kamila.
Makanya Mbak Kamila disuruh tinggal di sini.
Kamila.
Butini.
Jadi ini alasan kamu menolak pemberian saya.
Ya, karena kamu sudah mendapatkan segala kemewahan dari Laras. Begitu ya? Astagfirullahaladzim, maksud ibu apa? Apa sih susahnya?
Menerima pemberian restoran dari saya. Saya memberikannya itu dengan ikhlas. Saya lakukan.
Itu karena saya peduli sama kamu. Saya nggak mau lihat kamu jadi pegawai terus. Saya pingin lihat.
Kamu jadi pemimpin, tapi kamu malah menyia-nyiakan pemberian saya dan kamu injak-injak kepedulian.